Jelang pendaftaran calon gubernur dan calon wakil gubernur DKI Jakarta, PDI Perjuangan belum menentukan siapa kandidat calon gubernur yang akan diusung dalam Pilkada DKI Jakarta tahun depan.
PDI Perjuangan baru memutuskan Jarod Saiful Hidayat sebagai calon wakil gubernur.
Uji kepatutan dan kelayakan bakal calon gubernur yang dilakukan oleh PDI Perjuangan beberapa waktu yang lalu menyisakan sejumlah nama kader internal dan juga eksternal.
Ada sosok Tri Risma Harini, kemudian mantan Menko Maritim Rizal Ramli, kemudian ada Jenderal Budi Waseso dan Basuki Cahayapurnama yang disebut-sebut menjadi kandidat yang akan diusung oleh PDI Perjuangan untuk bertarung di Pilkada DKI Jakarta mendatang.
PDI Perjuangan berencana mendeklarasikan pasangan calon gubernur dan wakilnya pada 21 September mendatang.